Doa, Allah Subhanahu wa taala itu kan udah berfirman.
Ud'uni istajib lakum.
Berdoalah kepadaku.
Pasti tak kabulkan.
Pasti gitu, sama Allah itu pasti dikabulkan.
Bahkan Allah itu nggak pernah.
Kayak nyuruh gitu, gak pernah.
Allah itu malah nunggu, nunggu kita buat berdoa.
Dan istajib lakum, pasti dikabulkan sama Allah.
Kan ya ayat yang termasuk favorit saya.
Terus juga udah sering kita dengar itu.
Jikalau mereka bertanya kepadamu tentang aku.
Sungguhnya aku dekat. Fa inni.
Allah itu maha dekat, maha dekat.
Bahkan katanya itu apa itu Mas Hakam?
Lebih dekat daripada urat nadi kita.
Lebih dekat dari urat nadi.
Ada yang bilang lebih dekat dari kerongkongan kita ini.
Keuangan kita.
Allah itu sedekat itu sama kita.
Berdoa itu pasti ada.
Pasti, pasti ada ya.
Jangankan minta-minta ke Tuhan.
Sama makhluk loh.
Kayak seorang, ya mohon maaf ya.
Pengemis, minta ke sesama makhluk.
Ke orang aja loh, pakai adab.
Masa kita minta ke Allah nggak pakai adab gitu.
Atap itu salah satunya ya.
Terus dalam keadaan yang suci juga.
Gitu. Dan yang penting.
Yang paling penting ketika kita berdoa.
Allah juga berfirman di hadis qudsi itu, "Ana 'inda dhanni 'abdi.
Saya itu tergantung perasaan.
Hamba saya kepada saya.
Kalau perasaan kamu udah husnudon dari awal.
Bakal jadi baik.
Bakal lancar semuanya, bakal.
Pokoknya yang bahagia, yang baik semuanya.
Ya itu yang bakal kamu dapatkan nanti.
Allah itu tergantung prasangka kamu.
Kamu khusnudzan apa enggak sama Allah?
Itu tergantung nanti hasil doamu.
Karena dengan doa.
Hal-hal yang mungkin bagi kita itu nggak mungkin.
Bagi Allah bisa mungkin.
Bahkan bisa terjadi.
Bahkan hati sekeras apa pun itu kalau
Kita udah doain terus.
Bisa-bisa hati itu jadi lembut, bisa.
Hati yang keras itu bisa mencair juga.
Ya, yang sudah didakwakan ya Hashimino.
Yang sering didawuhkan sama Nun Hafid.
Yang sering didawuhkan sama Mas Ahkam juga itu.
Gak ada yang nggak mungkin di dunia ini ya.
Yang nggak mungkin itu Allah jadi dua.
yang gak mungkin di dunia ini
Ya nggak mungkin. Ya nggak mungkin juga ada satu lagi, Mas.
Tak mungkin aku juga mencintai orang lain selain kamu.
Ampun deh kalau itu.
Ampun, ampun saya.
Seru nih kalau bahas cinta ini teman-teman.
Orang yang mencintaimu.
Pasti akan memuliakan.
Kita lihat para ulama.
Ketika dicintai oleh para muhibbinnya.
Para muhibbinnya itu memuliakan dia.
Memuliakan dia ketika ada acara diiringi.
Ketika butuh apa dibelikan.
Dikasih, butuh minum, makan, peristirahatan, semuanya.
Itu adalah orang yang benar-benar mencintai.
Tapi jika ada orang yang mencintai.
Ngakunya cinta tapi nggak bisa memuliakan kita.
Itu bukan cinta namanya.
Itu adalah nafsu. Nafsu.
Makanya orang yang benar-benar mencintaimu.
Akan benar-benar memuliakan.
Bahkan melakukan hal-hal yang tidak senonoh pun.
Dia nggak berani.
Apalagi sudah ada niatan baik, aku.
Aku pengen jadiin kamu istri.
Aku pengen jadiin kamu suami.
Nggak mungkin ya sudah.
Memang dia itu benar-benar cinta.
Kalau masih minta hak sebelum hak itu datang.
Sebelum waktunya itu. Ya.
Sebelum halal maksudnya.
Berarti udah. Udah jelas hawa nafsu tak itu.
Semoga kita dijauhkan dari zina.
Dan juga teman-teman semuanya.
Akan ada masanya.
Akan ada masanya.
Saya sudah di fase itu.
Makanya saya ceritain sama teman-teman.
Biar teman-teman hati-hati.
Akan ada masanya.
Kamu mencintai seseorang.
Lalu kamu melupakan yang lain.
Akan ada masanya.
Kamu mencintai seseorang.
Lalu kamu tidak mau mendengarkan nasihat orang lain.
Terutama orang-orang terdekat kamu.
Guru dan juga orang tuamu.
Akan ada masanya.
Kamu mencintai seseorang.
Kamu rela mati-matian demi dia.
Akan ada masanya.
Kamu mencintai seseorang.
Dan kamu menjadi orang yang paling sedih di dunia ini.
Akan ada masanya, teman-teman.
Kenapa saya bilang ketika kita mencintai seseorang,
Kita tidak mendengarkan yang lain.
Karena buta dan tuli sudah sama yang lain.
Gitu.